Untunglah aku bertemu dengannya.
Tidak, aku bisa dihukum mati oleh Kanda Prabu.
Kau tidak akan bisa pergi ke mana-mana.
Bahkan untuk menyelamatkannya.
Kurang ajar kamu pengecut.
Sudah masuk waktu sholat asar.
Aku mencari sungai untuk berwudu.
Dan juga tempat untuk sholat.
Raden harus banyak makan.
Biar Raden cepat sembuh.
Aku sangat merindukan kalian.
Astagfirullahaladzim.
Bangun, Nak.
Aden bangun.
bicara bahas human
Raden merindukan ibunda Raden.
Aku mau pulang.
Raden belum benar-benar sembuh.
Jadi Raden belum boleh pulang.
Raden Wistapati tidak akan mengizinkan kamu pulang.
Jadi tunggu dijemput saja ya.
Kenapa aku tidak diizinkan pulang?
Nanti Raden bicara sendiri saja pada Raden Wistapati.
Jika Raden sudah benar-benar sembuh.
Aku harus secepatnya pulang.
Kasihan Ayahanda.
Ibunda juga pasti sedih memikirkanku.
Orang yang sedang kucari.
Ada.
Apa yang sedang dilakukan Abikara?
Aku benar-benar tidak habis pikir.
Bagaimana orang sejahat seperti itu?
Punya ketaatan pada agama.
Aku tidak bisa menyerangnya.
Tidak baik mengganggu orang yang sedang beribadah.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Aku akan terkecoh.
Kitab yang kau curi itu.
Kembalikan kitab itu.
Atau kita bertarung sampai mati.
Kau salah, Nimas.
Kitab itu tidak ada padaku.
Aku akan percaya padamu.
Kau memang ingin bermain-main denganku.
Aku harus bisa menghabisi.
Dan merebut kitab Rajema yang aku cari.
Aku yakin sekali.
Kitab itu masih ada di tangan Abikara.
Aku
dan menakutkan aku
Meski dia menyerangku.
Tapi aku tidak boleh sampai menyakitinya.
Karena aku tahu.
Ini hanya soal kesalahpahaman saja.